Indonesia Breaking News.
Proses penyidikan selama ini yang telah dilakukan oleh Subdit Cybercrime.
Polda Metro Jaya sudah melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Kemudian saksi ahli. Sampai dengan hari ini kita telah melakukan pemanggilan terhadap terlapor.
Tadi pagi sekitar jam berapa tadi, Pak Roberto? Jam 11 ya.
Kita panggil jam 10, jam 11 hadir sebagai saksi.
Dan tadi sampai dengan pukul sekitar.
Ya, selesai dilakukan pemeriksaan sebagai saksi.
Namun demikian dengan hasil pemeriksaan, hasil konstruksi hukum.
Pengumpulan alat-alat bukti dari penyidik pada kesempatan malam hari ini sekitar pukul 20.
Bukti permulaan yang cukup.
Kita naikkan statusnya menjadi tersangka.
Bahwasanya yang bersangkutan.
Persangkaan oleh pelapor.
Terkait dengan pencemaran nama baik.
Dan penghasutan SARA.
Yang dapat kita penuhi.
Terkait dengan unsur-unsur perbuatan pidananya.
Yaitu terkait dengan adanya penghasutan yang berbau sara.
Dipersangkakan melanggar pasal 28.
2, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang ITE.
Setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak.
Menyebarkan informasi yang ditujukan untuk menimbulkan.
Atau permusuhan individu.
Dan atau kelompok.
Masyarakat tertentu berdasarkan atas suku.
Agama, ras, dan antar golongan atau SARA.
Tentunya kita juntuhkan pasal 45 ayat 2.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Setiap orang yang memenuhi unsur.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 28 ayat 1.
Dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 tahun.
Dan atau denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Demikian yang saya bisa sampaikan pada kesempatan malam hari ini.
Mungkin ada pertanyaan rekan-rekan sekalian.
Secara proses yang bersangkutan kita naikkan tersangka.
Tentunya kita sementara ini.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Kembali sebagai tersangka yang bersangkutan.
Jadi malam ini kita langsung lembur.
Untuk kita lakukan pemeriksaan.
Yang bersangkutan sebagai tersangka dulu.
Terkait nanti statusnya yang bersangkutan kita tahan atau tidak.
Tentunya kita tetap menunggu keputusan dari penyidik.
Penyidik yang bisa menilai.
Baik itu syarat.
Subjektif maupun objektifnya.
Tentunya semuanya kita kembalikan kepada penyidik.
Jadi dari pasal
184 KUHAP.
Kita sudah bisa memenuhi.
Dari 5 alat bukti.
Kita sudah memenuhi 4 alat bukti.
Mulai dari satu keterangan saksi.
Kemudian yang ketiga.
Surat, dan yang terakhir petunjuk.
Itu sudah kita kantongi.
Dan kita bisa naikkan statusnya saksi menjadi tersangka itu.
Karena kita memang konstruksi hukumnya sudah terpenuhi.
Untuk bukti yang permulaan yang cukup itu sudah terpenuhi.
ada yang lain
pak tim buat aku
Yang lain?
Artinya Buni Yani akan tetap masih di
Kita tingkatkan statusnya berarti kita.
Tadi yang pagi sampai malam ini kita periksa sebagai saksi.
Malam ini kita periksa lagi sebagai tersangka.
Iya.
20. 20.00 WIB.
Oke.
Kemudian satu lagi yang perlu kami luruskan rekan-rekan.
Jangan sampai nanti rekan-rekan dalam memberitakan ada bias.
Ini adalah gambaran tampilan akun Facebook Saudara BY pada tanggal 6 Oktober 2016.
Saya satu-satu saya kupas sedikit.
Biar ada tambahan referensi dari rekan-rekan. Hasil pemeriksaan itu. Ini. Jadi rekan-rekan.
Bahwasannya untuk video yang asli itu rekamannya adalah sepanjang 1 jam 40 menit.
Kemudian hasil suntingan yang ditampilkan di akun Facebook Buni Yani pada tanggal 6 Oktober 2016.
Pukul 00.28 selama durasi 30 detik, diambil dari menit 00.24.16 sampai dengan menit.
Jadi berdasarkan analisa bahwasanya tidak ditemukan adanya perubahan.
Atau penambahan suara Saudara Basuki Tjahaja Purnama atas video yang diposting Saudara Buni Yani.
Maksudnya apa? Video itu utuh cuma diedit, dipotong tadi 30 detik.
Yang tadinya 1 jam sekian 40 menit itu dipotong menjadi berdurasi 30 detik.
Clear rekan-rekan ya.
Yang menjadi masalah adalah ini.
Perbuatan pidana itu bukan memposting video.
Tetapi perbuatan pidana itu adalah menuliskan tiga paragraf kalimat di akun Facebooknya ini.
Ya.
Jadi jangan lagi nanti polemik lagi kok video-video.
Bukan, bukan videonya rekan-rekan.
Oke, saya bacakan paragrafnya.
Pertama, titelnya atasnya penistaan terhadap agama.
Ada tanda tanya di situ ya.
Ini ada tanda good.
Kemudian di dalam kurung ada pemilih muslim.
Itu tidak ada.
Kata-kata itu dalam video.
Kemudian titik-titik dibohongi surat Al-Maidah 15.
Dan ada tanda kut lagi.
Dalam kurung juga Bapak Ibu.
Itu kurung tutup tadi ya.
Itu untuk yang kedua.
Kelihatannya akan terjadi suatu yang kurang baik dengan video ini.
Jadi tiga paragraf kalimat yang kami bacakan tadi itulah.
Berdasarkan keterangan saksi ahli.
Meyakinkan penyidik bahwasannya di sanalah kita sangkakan yang bersangkutan.
Melanggar pasal 28 ayat 2.
Undang-Undang ITE yang tadi sudah saya sebutkan.
Kan sudah kita bilang, kan bukan videonya.
Ada pertanyaan lain?
Dalam kurung pemilih muslim sama masuk neraka itu dia tambahkan sendiri. Iya.
Tidak ada di dalam video.
Iya, anunya dia.
Sekali lagi ini bukan masalah video.
Ya sementara yang kita dapatkan perbuatan pidananya yang bersangkutan ya ini.
Postingan yang bersangkutan ini.
Tanggal 6 Oktober ini yang kita dapatkan. Ya. Gitu. Ya. Tapi kan tulisan itu sendiri kan artinya didasari dari video itu sendiri kan?
Tulisannya yang bersangkutan.
Ini tulisan bersangkutan.
Bukan tulisan dalam video.
Setelah dia melihat video itu, dia menuliskan itu.
Ya, apa pun bunyinya menambahkan kata-katanya, itulah.
Yang bisa menafsirkan siapa pun yang membacanya.
Bisa mengakibatkan penghasutan.
Bisa membuat suatu kebencian.
Yang berdasarkan SARA.
jadi dengan kata lain pak
Begitu.
Ya pokoknya ini tulisannya yang bersangkutan lah.
Ini sudah kita clearkan.
Kita sudah klarifikasi yang bersangkutan.
Kita sudah klarifikasi kepada saksi-saksi.
Ya memang yang bersangkutan yang menuliskan.
mungkin untuk ini ya
Cukup? Apa lagi?
Ternyata udah naik jadi tersangka.
Ah.
Itu apakah untuk penahanan itu dilakukan ataukah seperti yang telah dilakukan gubernur itu sama tersangka tapi tetap.
pasalnya tersangka tapi masih bisa
Tersangka tapi masih bisa.
Kira-kira ada itu nggak? Pengacauan nggak? Ya.
Tapi tetap.
Kan saya sampaikan tadi.
Itu kembali lagi nanti keyakinan penyidik.
Sesuai dengan pasal 21 KUHP.
Tentunya nanti kita akan pedomani di sana.
Kita punya kewenangan itu.
Ada di sana syarat-syarat subjektifnya.
Ada syarat-syarat objektifnya.
Tentunya nanti yang mempertimbangkan penyidik.
Yang bersangkutan habis dilakukan statusnya dinaikkan menjadi tersangka.
Besok dilakukan penahanan atau tidak, itu seluruhnya hak prerogatif dari penyidik.
Semuanya ada pertimbangannya.
Kita lihat besok ya perkembangannya ya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
CNN Indonesia Breaking News.